Klaster baru COVID-19 dari kalangan pekerja kawasan industri kian hari kian bertambah.
Kasus COVID-19 yang terjadi di kawasan industri Kota Batam misalnya.
Berdasarkan data terbaru dari tim Satgas Penanganan COVID-19 Kota Batam,
Hingga 23 September, 130 pekerja dari dua perusahaan, yaitu PT Infineon dan PT Philips,
Diketahui terkonfirmasi positif COVID-19.
Akibat penularan yang begitu cepat di kalangan pekerja industri,
Satgas COVID-19 Kota Batam langsung meminta pihak pengelola kawasan industri.
Menghentikan aktivitas perusahaan selama 2 minggu.
Sudah laporkan dengan ketua gugus, memang kita rekomendasikan untuk di lockdown selama 14 hari dengan harapan selama 14 hari itu seluruh pegawainya isolasi secara mandiri dan kita harapkan putus mata rantainya itu setelah 14 hari, secara teori kan begitu. Di samping itu, terus meningkatnya jumlah kasus positif COVID-19 yang didominasi dari klaster industri.
Membuat Kabupaten Karawang, Jawa Barat kembali ditetapkan sebagai zona merah COVID-19.
Tim gugus tugas COVID-19 Kabupaten Karawang menjelaskan,
Dalam 2 pekan pada September, jumlah kasus COVID-19 melonjak drastis.
Hingga 23 September, data yang terkonfirmasi terpapar positif COVID-19 sudah lebih dari 500 kasus.
Karawang memiliki skor 1,62 yang berarti berada pada level risiko tinggi penularan COVID-19.

Kemudian swasta, industri, dan pemerintah sendiri.
Berbagai upaya terus dilakukan tim gugus tugas COVID-19 Kabupaten Karawang.
Untuk menekan penyebaran COVID-19.
Di antaranya dengan mengajak masyarakat, pihak swasta, dan industri mematuhi protokol kesehatan.
Yakni menggunakan masker, mencuci tangan dengan sabun, serta tidak berkerumun.
Tim Liputan CNN Indonesia.